Sama orang, terus kita nggak usah, kita.
Selama kita dikasih kemampuan sama Allah untuk berbuat baik, kita harus ngelakuin, mak.
Jangan sekali-sekali kita mikirin diri sendiri, mak.
Mikirin diri dewek jangan, Mak.
Kita harus mikirin orang lain juga.
Bener ya, Lam, ya. Iya.
Kenapa cuma anak-anak aja yang kena? Padahal orang dewasa juga ikut makan dong.
Iya, Bu, karena kekebalan tubuh anak anak lebih rentan dibandingkan orang orang dewasa.
Jadi anak-anak sudah diizinkan pulang. Silahkan bapak-bapak dan ibu-ibu mengurus administrasi.
Terima kasih, saya permisi dulu.
Oh iya, makasih, Dok.
Kenapa kita yang harus ngurus administrasi sih?
Iya, padahal musibah ini bukan karena kita, karena Haji Sulam.
Iya benar.
Udah deh, mending semuanya kita serahin aja sama Haji Sulam.
Tapi masalahnya gini, Po, korban tuh banyak. Apa mau Haji Sulam tuh nanggung semuanya?
Ya harus mau. Kalau kagak, kita jeblosin aja Haji Sulam ke penjara. Gimana ibu-ibu, setuju?
Setuju banget, setuju. Ayo kita ke sana yuk. Ayo.
Maji, Bang Haji, Robi, Cingilan, silahkan masuk.
Tapi sebelum masuk, Mang Ojo teh minta maaf keberadaan rumah Ojo kecil begini.
Tapi insya Allah keluarga Bang Haji Sulam teh betah tinggal di sini.
Ini.
Terima kasih ya, Cok ya.
Udah mau menampung kita di rumah Ucu.
Jadi kita nggak tidur di jalanan lagi.
Makasih ya udah membantu keluarga.
Iya, Mak Haji, betul.
Memang sudah sepantasnya Mang Ojo membalas kebaikan keluarga Pak Haji Sulam selama ini pada Mamang.
Ya Allah, kenapa cobaan sama kita berat sekali seperti ini ya Allah.
Roh di rumah sakit.
Kita diusir dari rumah kita sendiri.
Gara gara sulam semuanya jadi kacau begini.
Salah, Lam.
Enggak, Bu.
Ya cuma Sulam jadi kagak enak sama emak.
Mak jadi terusir dari rumahnya sendiri.
Gimana mak kalau kita kontrak aja deh?
Buat emak tinggal untuk sementara ya.
Daripada di Mang Ojo kan ntar ngerepotin Mang Ojo lagi.
Atau gimana kalau kita nginep di hotel aja, mak?
gak usah lam
Kita lagi susah begini.
Iya mak, Sulam tahu mak.
Sulam juga ikut ikutan sedih kalau emak sedih kayak begini, Mak. Ya.
Sulam jadi nggak enak, Mak.
Udah dong, jangan nangis dong.
Kadang-kadang Mak suka bingung.
Kita rasanya udah berusaha berbuat baik sama semua orang.
Apa yang Allah perintahkan secara baik.
Tapi kok kita dapat cobaan terus kayak begini.
Ya mak, namanya orang hidup pasti punya masalah, Pak.
Semua orang pasti punya cobaan dari Allah, Pak.
Selama dia masih hidup.
Pada saat dia susah maupun dia senang.
Tinggal bagaimana kita ngejalaninnya nih. Ikhlas enggak ngejalanin cobaan dari Allah itu, Mak.
Apa kita gak usah berbuat baik sama orang?
Kita gak usah.
Kita nggak usah memberi sesuatu kebaikan sama orang.
Semuanya kita makan sendiri.
Ya begitu Lam.
Astagfirullahaladzim, jangan ngomong kayak begitu, Mak.
Selama kita dikasih kemampuan sama Allah untuk berbuat baik, kita harus ngelakuin, mak.
Jangan sekali-sekali kita mikirin diri sendiri, mak.
Mikirin diri dewek jangan, Mak.
Kita harus mikirin orang lain juga.
Ya Allah, ya Allah.
Bener ya, Lam, ya.
Iya, kita lagi susah begini ya.
Ada aja ya orang yang bantu kita ya Lam ya.
Ya Allah, subhanallah, ya Allah.
Tuh kan.
Itu tandanya Allah masih sayang sama kita.
Allah kasih jalan keluar.
Dengan ujiannya itu, tapi masih ada jalan keluarnya, Mak.
Allah gak akan menguji seseorang kalau dia nggak tahu jalan keluarnya, mak.
Nah, ini jalan keluarnya, Mak.
Abah telah berbuat salah.
Ya Allah.
Ampuni hamba ya Allah.
Ya Allah, kuatkanlah kami menghadapi ujian darimu ya Allah.
Aduh, saya teh minta maaf sekali.
Saya sudah menyediakan tempat kayak begini.
Ya mungkin gak layak buat keluarga Haji Sulam.
Jo, jangan ngomong begitu, Jo.
Ini kita berterima kasih benar-benar ya sama Ojo.
Kita menyediakan tempat buat kita di sini ya Allah.
Masih ada orang hari gini.
Yang kayak Ojo begini ya.
Eh, tapi ingat loh, kita harus ke rumah sakit.
Kasian loh Rodia sendirian.
Sulam lupa, Mak.
Yaudah kalau gitu Sulam ke rumah sakit dulu ya, Mak ya.
Mak mau ke mana?
Ya ikut dong ke rumah sakit, gimana sih ya?
Udah mak, mak gak usah ke rumah sakit deh ya.
Tuh, mukanya udah pucet tuh, kecapean.
Ntar emak kenapa napa lagi.
Nah.
Kali ini denger deh omongan sulam mak ya.
Iya deh, tapi jangan lama-lama ya.
Si Ro kan kesian, gue pengen lihat si Ro.
Titip, Mang ya.
Di rumah Ojo aja.
Pokoknya jangan lama-lama ya. Iya.
Oh, Mamang ikut juga?
Ya, Mak, di sini aja deh, Mak, sementara ya, Mak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lama-lama.
Gue pengen ketemu si Roh.
Bisa saja tuntutan terhadap Pak Haji Sulam dicabut.
Tapi proses penyelidikan harus tetap berlanjut.
Karena peristiwa keracunan massal.
Artinya ada ketidakhati-hatian dari panitia.
Karena kasus keracunan makanan sudah jelas penyebabnya.
Makanan yang disajikan oleh keluarga Sulam.
Saya nih Pak jaminannya Pak.
Kalau bener-bener Haji Sulam ngeracunin anak-anak.
Dia teman saya dari kecil.
Begitu gede kagak pernah.
Istilahnya kriminal ya, Dar ya.
Benar, Pak Polisi.
Apa kata mertua saya itu bener.
Gak mungkin Haji Sulam tuh ngeracunin anak anak, orang baik begitu.
Ya, Papi.
Kalau memang nanti keluarga Pak Haji Sulam tidak terbukti bersalah.